Aku susah.
Salah seorang warga emosi dan protes saat mendatangi kantor Lurah Kenangan Baru di Deli Serdang.
Wanita ini kesal karena mengaku tidak menerima bantuan.
Padahal mereka juga terkena dampak pandemik virus corona.
Mereka menuding petugas pilih kasih dalam menyalurkan bantuan bahan pokok kepada warga.
Karena ada pembagian yang tidak merata, pembagian sembako, Pak.
Katanya hanya orang yang tidak mampu.
Ternyata sebagian yang mendapat itu berkecukupan.
Datang kemari hanya menuntut hak saya.
Camat Percut Seituan mengatakan.
Hanya tersedia 184 paket dari pemerintah Kabupaten Deli Serdang.
Untuk Kelurahan Kenangan Baru dan semua melalui proses seleksi di kecamatan.
Untuk mencegah kericuhan, acara pembagian bahan pokok pun terpaksa dihentikan.
Dengan bantuan dari anggota TNI Polri. Di tengah-tengah pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar PSBB, ribuan warga Kabupaten Bogor, Jawa
Malah berdesakan saat merebut paket sembako di gedung Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Bogor Senin siang. Tanpa pengawasan serta izin pihak keamanan, acara yang dihadiri oleh ribuan warga Bogor ini sempat ricuh. Meski khawatir tertular COVID-19, warga mengaku terpaksa berebut sembako karena desakan kebutuhan ekonomi. Ketua
Kabupaten Bogor menyangkal mengundang warga untuk menerima bantuan sembako.
Yang ini sama sekali tidak tahu saya.
Sama sekali saya tanya staf, wakil saya tidak tahu.
Karena masyarakat sudah datang, untuk perut ya kami sediakan gitu.
Ini masyarakat terima aja.
Yang jelas karena mereka sudah datang ya kami kasih gitu.
Terkait dana bantuan sosial warga RT 5 RW 6 Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Melontarkan keluh kesahnya.
Lantaran dana bansos yang seharusnya diterima sejumlah Rp250.
Ternyata dipotong 25.000.
Warga pun hanya menerima Rp225.000 saja per kepala keluarga.
Terkait hal itu, Ketua RT 5 RW 6 Pancoran Mas Depok,
Mengakui pemotongan dana bansos lantaran untuk disubsidi silang.
Bagi warganya yang tidak masuk dalam daftar keluarga yang berhak mendapatkan bantuan dana sosial.
Bagikan memang terus terang.
Dengan pembagian dipotong 25.000.
Itu memang salah, terus terang aja saya akuin salah.
Tapi saya berpikir bagaimana warga yang saya nggak dapat.
Yang tujuan nanti mau dikumpulkan untuk dibelikan sembako.
Yang untuk dibagikan warga yang nggak dapat gitu.
Dana bantuan warga ini merupakan program pemerintah Kota Depok.
Untuk 30.000 kepala keluarga yang dianggarkan dari dana APBD.
Tim Liputan, CNN Indonesia.